Bisa menemukan salah seorang cleaning service.
Yang melakukan teror itu sama Elsa.
Mama akhirnya sudah mendapatkan nomor telepon orang itu.
Dan Mama jadinya tahu kalau orang itu namanya Iqbal.
Waktu mama cerita sama papa.
Keluarga kalian itu diteror.
Sama orang yang namanya Iqbal juga.
Sekarang? Apa Bella udah sembuh, Om?
Semua cara udah saya coba.
Tapi hasilnya masih sama.
Sepertinya trauma itu sangat menyakitkan buat Jesse.
Bahkan bagi saya sendiri.
Sampai pada suatu saat.
Sama keadaan itu.
Jesse denial sama kejadian yang pernah menimpanya dia dulu.
Satu-satunya cara yang bisa bikin Jesse move on.
Hanyalah membayangkan pernikahannya dia.
Setiap hari dia cuma bisa ngebayangin itu.
Kayaknya itu satu-satunya cara yang bisa bikin Jesse menjadi semakin kuat.
Jessy pergi.
Kalau kamu mau salahin orang, kamu mau salahin saya.
Jangan salahin Jesse.
Dia cuma korban.
Makanya saya berubah pikiran.
Yang awalnya saya bawa Jesse untuk ninggalin kamu.
Karena saya udah putus asa.
Jesse harus sembuh.
Oleh karena itu saya cari kamu.
Ya Allah, aku gak nyangka apa yang dialami Bella.
Ternyata mengerikan.
Akan seperti ini.
Rena, keren banget ini bikin istananya sayang.
Kan dibantuin oma.
Oh ya, aku juga mau bilang makasih.
Karena mama udah siapin maternity shot.
Ya, alhamdulillah lancar.
Cuma karena di rumah.
Ya kita konsepnya sederhana aja.
Nanti terus mama kasih buat kamu sama Al.
Makasih ya, Ma.
Itu apa?
Mau bikin apa lagi?
Iya, tadi Andin telpon terus mendadak minta saya ke sini.
Cuman karena papanya lagi sibuk jadi saya sendirian.
Oh, senang sekali.
Rena pasti senang ya main sama Oma Sarah ya.
Bisa bicara sebentar sama Al sama Andin?
Iya boleh.
Oma mau ke kamar.
Rena bisa temenin oma gak?
Oma agak capek nih mau dipijetin sama Rena.
Yang pinter mijetin oma.
Boleh, Oma.
Salim dulu, pamit dulu sama Oma Sarah.
Ini baik sekali cucu oma.
Jadi gini, kalian berdua udah dengarkan soal beberapa waktu yang lalu Elsa itu sempat kena teror.
Karena teror itu Elsa sampai stres dan histeria.

Aku. Orang-orang bilang semua.

Karena Elsa ngeliat foto Roy dan dia juga.
Membaca berita soal Roy di kamarnya. Tapi

Yang melakukan teror itu sama Elsa.
Mama akhirnya sudah mendapatkan nomor telepon orang itu.
Dan Mama jadinya tahu kalau orang itu namanya Iqbal.
Waktu mama cerita sama papa, papa ngingetin sama mama kalau.
Keluarga kalian itu diteror sama orang yang namanya Iqbal juga.